Proses registrasi ulang kartu prabayar yang diinstruksikan oleh Kementerian Komunikasi dan Informasi.
Dilakukan sejak 31 Oktober 2017 hingga 28 Februari 2018.
Mekanismenya diharapkan dapat dipahami dan dilakukan dengan mudah oleh masyarakat.
Meski masyarakat sempat panik dan berbondong-bondong melakukan pendaftaran beberapa hari yang lalu.
Kini sudah tidak lagi ya, berbeda.
Grapari Telkomsel yang berada di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta Selatan ini misalnya.
Tidak terlihat lagi adanya antrian pelanggan yang melakukan registrasi kartu prabayar.
Telkomsel, sosialisasi dan informasi yang diberikan pemerintah dan masing-masing provider.
Dinilai lebih dari cukup dan sudah jelas untuk diikuti.
Apabila masyarakat ada kesulitan bisa menghubungi layanan call center yang ada di tiap-tiap provider.
Adista juga mengimbau agar masyarakat tidak perlu khawatir, apalagi terpengaruh dengan informasi bohong.
Bahwa upaya ini hanya untuk menguntungkan pihak tertentu.
Yang memiliki kepentingan khusus.
Untuk mengatasi misalnya pelanggan yang melakukan atau memasukkan data fiktif.
Nah, itulah kenapa dilakukan registrasi ala baru ini ya.
Jadi sesuai dengan ketentuan dalam peraturan pemerintah, Peraturan Menteri Kominfo nomor 14 ini.
Tata caranya juga baru, kemudian juga validitas data itu dilakukan dengan cara yang lebih terintegrasi.
Dengan data kependudukan.
Sehingga ketika pelanggan kemudian harus memasukkan nomor NIK.
Dan nomor KK itu pada dasarnya adalah nomor yang memang sudah terregister di data kependudukan dan catatan sipil.
Sehingga tidak ada lagi, diharapkan ya, tidak ada lagi data-data yang tidak valid atau data fiktif tadi.
Nah, itulah kenapa kemudian cara melakukan registrasi sekarang juga agak berbeda dari sebelumnya.
Untuk pelanggan baru kalau di Telkomsel itu melakukan ketik REG spasi nomor NIK tanda pagar nomor KK.
Kalau yang sudah melakukan registrasi harus melakukan lagi dengan cara ketik ulang spasi nomor NIK tanda pagar dan nomor KK tanda pagar dikirim ke 44.
Dan kini sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Miladia Rahma di Gedung Kementerian Komunikasi dan Informatika Jakarta.
Halo Mila, saya ingin tanya pertama, Anda sudah registrasi ulang atau sudah registrasi kartu
Mungkin Anda punya nomor baru.
Seperti apa rasanya dan nanti bisa diupdate juga.
Bagaimana informasi terkini mengenai registrasi kartu berbayar ini, Mila? Silakan.
Selamat sore Hera, betul sekali kalau pertanyaan Anda saya sudah registrasi atau belum.
Sayangnya belum, karena saya pikir waktunya masih cukup panjang ya.
Baru dibuka 31 Oktober 2017 sampai dengan 28 Februari 2018.
Tapi yang menarik Hera, kemarin juga sempat terjadi kendala teknis begitu.
Ternyata kemudian setelah Kemenkominfo juga mengumumkan bahwa registrasi ini.
Sifatnya wajib dan mulai dibuka tanggal 31 Oktober. Kemarin tampaknya masyarakat berbondong-bondong.
Ada kepanikan yang terjadi begitu.
Dan ini kemudian sempat membuat beberapa pelanggan, bahkan teman saya juga bercerita.
Sempat kesulitan atau gagal meregistrasi SIM card mereka.
Nah, bicara soal kenapa gagal registrasi ini bisa terjadi, ada beberapa hal yang kemudian mungkin bisa melatar belakangi.
Nomor kita belum bisa teregistrasi dengan baik begitu.
Nah, saya memang masih belum bisa mendapatkan informasi secara resmi dari Kemenkominfo.
Cukup sibuk tampaknya Dirjen dari PPI atau penyelenggara Pos dan Informatika.
Tapi ada beberapa poin yang kemudian saya catat Hera di sini yang sudah juga disampaikan oleh salah satunya.
Seperti tadi teman kita juga sudah mewawancarai dari Corporate Communication PT Telkomsel, Adita Irawati.
Yang menyatakan kemungkinan besar banyaknya kemudian pelanggan yang masih gagal melakukan registrasi ini.
Karena memang terjadi penumpukan registrasi.
Jadi karena loadnya yang cukup banyak sehingga beberapa pelanggan akhirnya belum bisa kemudian meregistrasi nomor mereka.
Dan statement kedua, kita juga mendapatkan statement dari General Manager Corporate Communication XL Axiata.
Triwahyuningsih yang menyatakan ada beberapa kendala yang mungkin terjadi.
Kenapa kita masih belum bisa meregistrasi nomor kita?
Yang pertama adalah pengguna mungkin salah memasukkan format pendaftaran.
Nah, ini yang harus diperhatikan bersama para pelanggan.
Mungkin Anda di lini media sosial juga sudah mulai marak begitu.
Kita para pelanggan tampaknya juga harus aktif melihat format pendaftarannya seperti apa.
karena salah tanda pendaftaran
Pagar misalnya atau tidak menyematkan spasi itu bisa membuat registrasi kita gagal.
Yang kedua, cek lagi apakah memang data kependudukan Anda baik nomor KK itu sudah diurus sampai selesai.
Atau masih dalam antrian di Dukcapil.
Karena ketika masih berada di antrian Dukcapil, maka Anda masih belum bisa meregistrasi nomor SIM card Anda.
Yang ketiga adalah kemungkinan besar ada mungkin kendala atau masalah dalam data Dukcapil Anda atau

Ketidaksinkronisasi misalnya data dari
KK dan data dari.
nomor induk kependudukan.
Sehingga ketika misalnya itu tidak sinkron, maka mau tidak mau Anda harus mengurus dulu nomor KK.
Atau kartu keluarga Anda dan juga nomor induk kependudukan agar kemudian bisa selanjutnya dilakukan langkah registrasi nomor.
Nah, bicara soal sebenarnya berapa sih, Hera, pengguna data telepon seluler di Indonesia?
Data dari Kementerian Dalam Negeri dalam hal ini Dukcapil, Dirjen Dukcapilnya.
Mengatakan bahwa di Indonesia sendiri sampai dengan saat ini ada 340 juta data pelanggan pengguna telepon seluler.
Dan sampai hari ini tadi kami sempat mengupdate kepada salah satu staf dari Kemenkominfo sampai dengan pukul 4 sore hari tadi.
Yang sudah mendaftarkan atau sudah terregistrasi begitu ya di Kemenkominfo sampai pukul 4 sekitar 33,1 juta.
Ini artinya yang kemudian waktunya juga diperpanjang.
Nah, kalau kita bicara soal apa kemudian yang sedang hangat begitu ya di lini media sosial atau mungkin masyarakat memandangnya seperti apa.
Ada beberapa hal yang kemudian muncul yang kita lihat belakangan ini terkait berita-berita palsu atau hoax yang muncul terkait registrasi kartu prabayar ini.
Yang pertama adalah banyak yang kemudian mengatakan registrasi ini tidak wajib, kemudian harus menyertakan data atau nama.

dan yang ketiga adalah data registrasi ini tidak wajib atau nama ibu kandung

Bisa disalahgunakan oleh oknum tertentu.
Ini yang kemudian dari kemarin kembali ditekankan terus oleh Dirjen PPI dari Kemenkominfo.
Ahmad Ramli yang menyatakan bahwa yang pertama perlu diperhatikan.
Bagi semua pelanggan atau pengguna kartu prabayar.
Yang pertama, registrasi ini sifatnya wajib.
Jadi mau tidak mau kita dari tanggal 31 Oktober sampai tanggal 20 Februari 2000.
Registrasi harus tetap dilakukan.
Kalau ngeyel belum juga registrasi akan juga diperpanjang sampai dengan 28 April.
Tapi kalau kita masih ngeyel juga dengan alasan lupa atau mungkin segala macam.
Maka mau tidak mau nomor kita akan dilakukan pemblokiran secara bertahap.
Pemblokiran ini yang pertama adalah kita tidak bisa menerima pesan dan juga panggilan keluar.
Kemudian kita juga selanjutnya kita nggak bisa mengirimkan pesan atau panggilan masuk.
Dan terakhir data internet kita akan dihentikan total.
Jadi kita harus ganti nomor baru gitu.
Yang kedua adalah perlu atau tidaknya menyertakan.
Ini yang berita sama sekali tidak benar.
Jadi yang perlu diperhatikan oleh para pelanggan yang hanya Anda sertakan dalam registrasi.
Adalah nomor induk kependudukan dan juga nomor KK saja.
Jadi nama ibu kandung tidak perlu.
Dan yang terakhir adalah soal aman tidak ya kemudian kalau kita meregistrasi ini.
Ini yang kemudian juga sudah ditekankan dari Kemenkominfo, ditambah lagi Kemendagri.
Bahwa yang kita sertakan nomor induk KTP atau kemudian nomor KK ini.
Jadi hanya bisa dibaca, artinya operator tidak akan bisa kemudian membuka database dari pelanggan.
Karena ini juga berkaitan dengan ISO 27001 yang juga sudah ditetapkan.
Jadi diharapkan ini kemudian apa yang sudah disampaikan baik oleh Kemenkominfo.
Dan juga oleh Kemendagri dari Dirjen Dukcapil ini bisa kemudian meredam gejolak di masyarakat terkait aman nggak ya gitu.
Jadi sekali lagi diingat bahwa periode registrasi.
Ini masih cukup panjang, 28 Februari 2018. Kalau masih lupa-lupa bisa sampai April.
Tapi konsekuensinya bisa nanti diblokir perlahan.
Jadi ya apa salahnya sih kalau daftar langsung begitu ya.
Tampaknya habis ini saya akan juga registrasi, Hera.
Ya itu tadi saya baru mau nanya, Mila aja nunggu.
Saya juga nunggu Mila.
Nunggu Mila dulu registrasi baru saya akan registrasi juga.
Tapi menarik Mila, saya tertarik dengan data lebih dari 300 juta.
Karena bila kita berkaca pada usia produktif.
Juta jiwa artinya satu orang rata-rata paling tidak lebih dari satu nomor ya.
Mila juga pasti punya lebih dari satu nomor ya.
Jangan lupa dua-dua nanti diregistrasi ya.
Mila Diarahma, terima kasih atas laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung.